Ya, dan informasi terbaru ada satu lagi tadi saksi yang merupakan pemeran dengan inisial CN juga datang memenuhi panggilan.
Sementara itu untuk selebgram dengan inisial S menyatakan tidak bisa hadir dan akan hadir pada pemeriksaan selanjutnya di 25 September 2023 atau hari Senin.
Kita beralih ke informasi lain, ada 4 atau sudah 44 hari ini siswi SD di Gresik jadi korban kekerasan hingga mata kanannya mengalami gangguan penglihatan.
Dan menyebabkan dirinya tidak masuk sekolah. Menurut sang ayah, kondisi psikologis putrinya masih belum pulih dan butuh pendampingan.
Sementara itu Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik menjamin korban akan dilindungi dan diberikan kebebasan untuk memilih jika ingin pindah sekolah.
SAH, siswi korban kekerasan di sekolah hingga mata kanannya mengalami gangguan penglihatan di Gresik, Jawa Timur.
Sudah lebih dari 40 hari tidak kunjung masuk ke sekolah.
Sang ayah mengungkapkan kondisi psikologis putrinya masih belum pulih dan masih dibutuhkan pendampingan.
Setiap diajak bicara, korban masih belum fokus dan terkadang tidak menjawab.
Malas gitu dengan apa, mau jawab-jawab itu agak malas. Kelanjutannya terserah anak saya, yang penting anak saya.
Nyaman, meskipun tetap di situ ya nggak apa-apa, yang penting kan masih teman-temannya kan juga ada di situ juga. Jadi.
Enaknya di mana menurut anak saya.
Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik pun mendatangi rumah SAH pada Senin siang.
pihaknya berjanji untuk mendampingi kelanjutan pendidikan bagi siswi kelas dua sdn dua ratus tiga puluh enam gresik ini
dinas pendidikan gresik menjamin korban akan dilindungi dan diberikan kemampuan untuk menjaga kemampuan

dinas pendidikan kabupaten gresik menjamin korban akan menjaga kemampuan
Sah akan dilindungi dan diberikan kebebasan untuk memilih jika ingin pindah sekolah.
Kita milih lembaga mana yang disukai, milih lembaga mana yang paling cocok untuk dia.
Sehingga nanti kita bantu total lah.
Bagaimana proses studi, proses pembelajarannya terus berlanjut.
Karena ini untuk masa depannya.
Jadi ketika mau pindah difasilitasi.
Saya fasilitasi penuh.
dinas pendidikan kabupaten gresik menjamin korban akan menjaga kemampuan
Pihak keluarga menyerahkan kasus ini sepenuhnya kepada polisi dan berharap kasus ini bisa cepat diselesaikan.